Kepolisian Resor Jakarta Selatan membenarkan telah menangkap artis Tora Sudiro dan istrinya Mieke Amalia.
Di kediaman mereka di perumahan Bali View, Ciputat, Jakarta Selatan.
Di rumah artis tersebut, polisi menemukan 30 butir pil yang belum diketahui kandungannya.
Saat ini polisi masih menguji kandungan pil tersebut di laboratorium forensik.
Kepala Polres Jakarta Selatan Kombes Polisi Iwan Kurniawan mengatakan,
Timnya telah menangkap pasangan artis Tora Sudiro dan Mika Amalia.
Terkait dengan kepemilikan 30 butir pil yang belum diketahui kandungannya.
Saat ini kepolisian masih menguji kandungan pil tersebut di laboratorium forensik.
Menurut polisi, penangkapan Tora dan Mike merupakan hasil pengembangan dari kasus sebelumnya.
Tora Sudiro dan Mika Amalia ditangkap oleh anggota Satuan Reserse Narkotika Polres Jakarta Selatan.
Di kediaman mereka di perumahan Bali View, Ciputat, Tangerang Selatan, Banten.
Hingga saat ini pasangan selebritas tersebut masih diperiksa secara intensif.
Oleh penyidik Satuan Narkotika Polres.
Jakarta Selatan. Memang kami membenarkan bahwa Sat Narkoba.
Telah mengamankan dua orang atas nama TS dan MA.
Kita amankan yang bersangkutan karena merupakan pengembangan dari
Kasus psikotropika yang sebelumnya kami tangani.
Dari kembangkan tersebut dilakukan penyelidikan.
Kita melakukan penggeledahan di rumah yang bersangkutan.
Yaitu di Komplek Bali View di Ciputat.
Nah, saat ini kita sudah amankan yang bersangkutan.
Di Sat Narkoba.
Kami sedang melakukan pengujian barang bukti yang kami dapat.
Yaitu berupa obat kurang lebih ada 30 butir.
Dan juga kita sedang menguji juga urin yang bersangkutan.
Penangkapan Tora Sudiro dan istrinya Mika Amalia.
Menambah panjang daftar artis yang terjerat narkoba.
Sepanjang semester pertama 2000.
Sejumlah nama tenar berurusan dengan pihak kepolisian.
Berikut sejumlah nama artis yang terjerat narkoba dalam kurun waktu.
Awal Maret 2017, publik dikejutkan dengan penangkapan artis yang juga penyanyi dangdut Ridho Rhoma.
Ridho yang juga putra penyanyi dangdut.
Legendaris Rhoma Irama ini ditangkap petugas Polres Metro Jakarta Barat.
Di sebuah hotel di kawasan Pesing.
Dari tangan Rido, polisi menyita barang bukti satu paket sabu yang baru dibeli.
Dengan uang tunai 1,8 juta rupiah.
Ridho pun dijebloskan ke penjara atas kepemilikan dan mengkonsumsi obat-obatan terlarang.
Hingga kini Rido masih menjalani proses persidangan.
Artis sekaligus rapper ternama Iwa K juga berurusan dengan petugas keamanan Bandara Soekarno-Hatta.
Cengkareng karena kedapatan membawa ganja saat hendak melakukan penerbangan domestik akhir April lalu.
Iwa K ditangkap saat diperiksa oleh petugas Avian Security.
Iwa K selanjutnya mengajukan proses rehabilitasi.
Awal Juli yang lalu, artis muda Ammar Zoni ditangkap Polres Jakarta Pusat atas kasus narkoba.
Setelah dilakukan tes, Amar yang terkenal sebagai pesinetron remaja ini.
Dinyatakan positif menggunakan obat-obatan terlarang.
Menurut polisi, Ammar Zoni telah satu tahun.
Mengkonsumsi narkoba jenis ganja dan sabu.
Ia mengaku kelelahan karena syuting sinetron menjadi penyebabnya.
Ditetapkan sebagai tersangka kasus narkotika karena terlibat pemesanan pil Happy Five.
Saat ini, polisi juga masih menunggu hasil tes urin Axel untuk mengetahui keterlibatannya.
Sebelumnya, ayah Aksel sempat membuat laporan atas tindakan kekerasan oleh oknum penyidik.
Polisi berdalih pengeroyokan dilakukan karena Axel membawa sejumlah narkoba.
Artis Pretty Asmara menambah panjang daftar artis yang terjerat narkoba.
Pesinetron yang juga komedian ini ditangkap Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya.
Atas kepemilikan jenis sabu dan ekstasi di salah satu hotel di kawasan Jakarta Pusat.
Dari hasil penyidikan sementara, Preti diduga menjadi bandar narkoba untuk rekan sesama artis.
Selain Preti, ditangkap juga sejumlah artis muda yang sedang berpesta narkoba.
Eko Ardi, CNN Indonesia.